Cepet, aku udah gak sabar denger ceritanya.
Oh, menunya udah datang.
Dia nunggu di sini.
Saya nggak mungkin menghindar.
Waktu kemarin dia ke tempat kita.
Saya tunggu di rumah kamu.
Kalau dia nunggu di tempat lain.
Saya nggak datang.
Dia mau apa?
Eh, Pak Rusdi.
Uang kontrakannya sudah bisa saya terima sekarang?
Saya mau ke bank dulu.
Tadi malam saya mau ambil di ATM.
Kartunya malah ketelen.
Ya udah, saya tunggu nanti sore.
Saeb kan masih aktif nyopet.
Baru habis ngirim ke mantan istrinya.
Biaya hidup. Sama sekolah anak-anaknya.
Dua orang, 2 bulan sekaligus.
Soalnya bulan kemarin dia nggak ngirim.
Dia kan punya anak buah.
Kenapa nggak nyuruh anak buahnya aja yang nyari uang?
Kenapa malah mau pinjam ke kamu?
Anak buahnya tiga tiganya sudah ditangkap polisi.
Kenapa nggak dia sendiri yang nyopet?
Gak pernah ada istilah itu.
Dia bilang sekarang ada.
Tiga anak buahnya baru ketangkep.
Terus sekarang di jalan banyak poster.
Awas, banyak copet.
Saya udah ditagih yang punya rumah.
Kamu dipengaruhin dia.
Saya mau pinjam sama Junaidi.
Tapi Junaidi juga nggak punya.
Masa kamu tega punya teman diusir dari rumah kontrakan?
Tapi nggak janji.
Jadi kalian nggak tahu di mana rumah Saeb?
Kamu nggak tahu di mana rumah Saeb?
Kenal juga baru, Pak.
Kamu nggak tahu di mana rumah Saeb?
Kalau kalian nanti terbukti berbohong, ini akan memberatkan kalian.
Tapi kalau kalian mau bekerja sama, ini bisa meringankan.
Saya nelfon.
Handphone kamu nggak bisa terus. Di sini sinyalnya jelek.

Susah menghubungi siapa-siapa.
Kamu yakin mau ternak bebek?
Ternak bebek atau ternak anak bebek?
Maksud Akang, bebek saya terlalu kecil.
Kan saya kasih makan setiap hari.
Terus ini jantan.
Kalau udah gede kawin.
Terus beranak pinak.
Sekarang sih cuma dua.
Tapi nanti bisa jadi banyak.
Selama nunggu bebek kamu gede.
Dan beranak pinak sampai banyak.
Mau dikasih makan apa?
Saya ada simpenan.
Tapi nggak tahu cukup sampai kapan.
Saya belum pernah lihat anak kamu.
Bentuk sama warnanya.
Kalau bercanda jangan fisik atuh, Kang.
Saya nggak bercanda.
Penasaran pengen tahu.
Aku asik ditraktir. Ya udah, nanti di tempat biasa.
Siapa? Siti Jubaidah, panggilannya Edah. Kalau kamu masih siap menjalani.
Jalankan tugas. Sekarang berangkat.

Kang Mus udah minta saya pensiun, mundur dari pasar.
Siapa aja nantinya boleh pegang di sini, kecuali Jamal.
Kang Jamal udah ke sini.
Kalau saya sama Badrun tetap mau kerja di sini.
Saya sama Badrun harus di bawah Kang Jamal.
Terus nanti yang pegang di sini siapa?
Gimana ya?
Bos tahu Iwan Fals?
Ya tau lah, masa enggak?
Dia itu salah satu legenda hidup musik Indonesia.
Coba Bos bayangin wajah Iwan Fals.
Atau yang waktu masih muda?
Yang namanya Idris itu mukanya mirip Iwan Fals.
Sebenarnya sih nggak mirip Iwan Fals, Bos.
Kenapa kamu suruh saya bayangin wajah Iwan Fals?
Calon istri saya gak mau kalau saya tetap di sini.
Kerja seperti ini di sini.
Kamu berdua boleh terus di sini tanpa saya.
Nanti saya kasih tahu kita harus setor ke siapa.
Uang yang kita pungut.
Bukan buat kita semua.
Cuma sebagian kecil.
Kita setor ke pengelola.
Buat perawatan fasilitas di pasar.
Kita cuma bantu jaga keamanan.
Dan narik iuran.
Saya nggak tahu.
Dia itu mau ada di pihaknya Murad sama Pipit.
Atau ada masalah sama Murad sama Pipit?
Dia langsung pergi.
Pasar masih jauh ya?
Kan kamu tahu pasar itu di mana.
Mus minta.
tapi shlur gardennya
eda juga menolong
Sama Imas. Ini bukan.
Kang Mus.
Tapi permintaan Imas.
Tapi saya masih punya tanggung jawab.
Saya harus ninggalin pasar dalam keadaan rapih.
Semua yang masih ada di sini harus tahu tanggung jawabnya.
Saya sudah pensiun.
Cecep juga sudah pensiun.
Di terminal tinggal Mang Uu sama Bubun.
Saya belum ke terminal.
Itu buat apa?
Dia meternak bebek.
Nanti saya pesenin.
Minta bajigur dua.
Mau ubi rebus, pisang rebus, sama timus rebusnya?
Apa? Ubi rebus, pisang rebus, atau timus rebus?
Terserah kamu aja.
Saya akan dengan sabar menunggu kamu.
Dia sebenarnya cantik.
Cuma kurang perawatan aja.
Gara gara perempuan cantik.
Bapak kehilangan uang 100 juta.
Suganda itu tertipu Resti.
Yang kedua mengaku bernama Juwita.
Suganda memberikan uang sebesar 100 juta.
Uang itu menurut pengakuan Resti.
Sudah habis untuk bayar kos.
Suganda tidak mempunyai dasar.
Untuk meminta uangnya kembali.
Karena tidak ada perjanjian.
Jadi dalam kasus Firman Safitra ini.
Pirman Safitra bukanlah sebagai tersangka.
Tetapi korban penipuan yang dilakukan oleh Saudari Resti.
Dalam kasus ini.
Motif Resti bukanlah masalah uang.
Bermaksud menjebak Firman Sahfitra.
Dan dia bekerja untuk siapa?
Ini PR kita.
Sampai saat ini.
Resti masih berbelit-belit.
Dalam memberikan keterangannya.
Dan ini membuat penyelidikan kita makin sulit.
Dia dapat ancaman dari orang yang menyuruhnya.
Saya udah lama di bisnis kita.
Terus saya disuruh jadi tukang bubur.
Saya juga nggak tahu.
Mau jadi apa kalau nggak jadi tukang bubur?
Jadi asisten tukang bubur.
Mungkin dia lelah.
Saya belum punya suami.
Oh, ya sudah.
Sebetulnya saya cuma mau tahu.
Dia sudah punya suami atau belum?
Saya sudah hafal sama.
Trik Bapak.
Kalau lagi mau nakal.
Nanti Bapak kehilangan 100 juta lagi.
Udah, jangan bahas itu lagi.
Justru itu yang harus kita bahas.
Bukan cuma bagaimana kita masing-masing ke depannya.
Tapi juga menyelesaikan persoalan yang belakangan ini ada di kita.
Ini bukan soal balas dendam.
Kang Mus cuma gak mau Jamal yang berkuasa.
Menurut Kang Mus.
Jamal bukan pembisnis yang baik.
Orang seperti dia.
Yang bikin orang seperti kita punya cap seperti penjahat.
Dia memang penjahat.
Uang Bapak bisa balik enggak?
Malah saya harus jadi saksi.
Kalau kasus Resti masuk persidangan.
Dia ada kasus lain yang menyangkut orang lain.
Orang yang ngebantai Bubun.
Tapi justru malah mereka yang masuk rumah sakit.
Gengnya yang ngebantai kamu.
Dik dik sama Taslim.
Info dari Taslim, namanya Darman.
Kalau yang ngebantai Cecep, lain lagi.
Saya belum tahu.
Cara kerjanya beda.
Saya perlu informasi nama.
Sama tempat di mana mereka bisa dicari.
Kamu mau ngasih kabar soal sidang?
Akang nggak ada di rumah.
Kamu mau pulang mau apa?
Ada yang ketinggalan.
Mau pulang ke Akang gak jadi minta pisah.
Akang denger nggak?
Akang takut salah denger.
Neneng bener mau pulang ke Akang.
Kamu sekarang di mana?
Nining di rumah mama.
Kalau Akang gak keberatan.
Jemput Nining ke rumah.
Tadi Nining kecopetan di angkot.
Saya nyopet karena terpaksa.
itu bukannya memang pekerjaan
Itu bukannya memang pekerjaan.
Kamu.
Saya kan sudah bilang mau insap.
Tapi saya butuh uang buat bayar kontrakan.
tapi saya butuh uang buat bayar kontrakan
Makanya saya sempat mau pinjam ke kamu.
Tapi kamu malah gak ngasih.
Bukan gak mau ngasih.
Tapi nggak ada.
Kamu tetap salah.
Gara gara kamu gak ngasih pinjam uang.
Istri saya kecopetan.
Di angkot Buah Batu Kelapa.
Saya merasa bersalah.
Gak usah ngerasa bersalah.
Itu cuma alasan Saeb aja.
Dompet keluarga saya ada yang nyopet.
Dompetnya warna biru bintik-bintik putih.
Di dalamnya ada KTP.
Bantu saya cari copetnya.
Terus kasih nomor telepon saya.
Terus suruh nelpon saya.
Kalau nggak mau.
Nanti saya cari sampai ketemu.
Terus saya buang ke Sungai Cikapundung.

Urusan dompet sudah ada yang handle.
Baru.
Passwordnya dulu dong.
Hai, apa kabar?
Hai, apa kabar?
Si Ubed comel ya?
Dompetnya warna biru bintik-bintik putih.
Padahal saya nggak pernah cerita soal warna dompet ke Ubed.
Di dalam dompet ada KTP atas nama Nining Juariah.
Kamu telepon dia.
Atau kamu dicari sama dia.
Terus kalau ketemu kamu bakalan dikarungin.
Terus dibuang ke Sungai Cikapundung.
Saya mau SMS dulu.
Bintik putih, di dalamnya ada KTP atas nama Nining Juwaria.
Saya di pos dekat parkiran Pasar Palasari.
Kamu saya tunggu sekarang.
Dompet istri kamu sebentar lagi diantar sama copetnya.
Oke, aku berangkat. Hai. Hai juga. Nggak makan siang? Nanti.
Kalau Johnny telepon lagi, titip salam ya.
Terima kasih ya.
Cepet, aku udah gak sabar denger ceritanya.
Oh, menunya udah datang.
Apa? Dia nggak ngajak.
Kenalan, terus gak minta.
Telepon.
Dia ngajak kenalan terus minta nomor telepon.

Mau delivery? Hmm, boleh. Ya udah, kita.
Ketemu di markas kecil.
Akang juga mau pergi. Mau ke.
Mana? Mau ke rumah saudara.
Buat anaknya. Lama enggak? Enggak, bolak-balik.
Ubed mau ke mana?
Diterima di sini sebagai resepsionis dengan masa percobaan 3 bulan.
Iya Pak, terima kasih.
Ada yang ingin ditanyakan?
Karyawan yang baru kerjanya gimana, Mak?
Biasa aja, standar, nggak istimewa.
Cuk.
Sama.
Sama Sahri.

Sekarang bapak aku bikinnya udah gak di rumah lagi.
Kontrak rumah khusus buat produksi kicimpring.
Terus kata mama aku, karyawannya juga udah nambah.
Usaha kicimpring bapak kamu berarti maju.
Sekarang kita bisa produksi kicimpring lebih banyak.
Mudah mudahan penjualannya juga bisa lebih banyak.
Biar Bapak penghasilannya jadi gede.
Aku juga pingin kayak orang lain.
Aku juga mau orang tua aku kaya.
Suruh saya kicimpring aja.
Masuk, Kak Ubed.
Kak Ubed mau minum apa?
Di dekat sini nggak ada yang jualan es ya?
Es campur juga boleh.
Ditunggu sebentar ya.
Saya diterima kerja.
Selamat ya, John.
Saya sekarang udah kerja lagi.
Jadi security lagi.
Selamat ya, John.
Saya sekarang udah kerja lagi.
Terus rencana Akang gimana?
Siapa aja yang udah jadi korban.
Terus siapa pelaku?
Di mana bisa dicari?
Semua harus selesai secara hukum.
Bukan dengan balas dendam.
Nanti saya sampaikan ke Prita.
Kenapa Murad sama Pipit masih belum ketemu?
Mereka harus kita singkirkan. Paling lambat besok. Ingat.